Keluarin kita, abang mau cobain.
Ya bang, sisanya semuanya ada di rumah emak.
Tidak ada uang.
Boleh nggak?
Buru-buru jalan dari tadi biar kagak kecepirit.
Pok, pas ya.
Nih, tadi Pak Harun ngasih kue gue dua kotak.
Lu mau kagak yang sekotak?
Itu kan yang bikin si Tati. Kagak dah.
Pak Odi nyasar.
Kalau enggak kok sendirian di sini?
Saya teh disuruh pulang sama si Tisna, Mas.
Kuenya Bang Harun masih ada kagak?
Masih, emangnya kenapa, Bang?
Keluarin kita, abang mau cobain.
Sisanya semuanya ada di rumah emak.
Dicariin Tisna tuh. Saya juga sudah tahu.
Pak Mumun bisa minjemin dulu nggak?
Kenapa nggak lu aja yang minjemin?
Saya juga nggak punya, Pok.
Gue baru mau nyari, Kang.
Kalau ketemu kasih tahu saya ya.
Boleh ajak main catur dulu kagak?
Ya enggak atuh, Mot.
Kayaknya mau minta maaf deh.
Bapak pulang aja dah.
Harus tidur di mana?
Mendingan Bapak telepon Tisna dulu deh.
Kasian, dia nyari-nyariin bapak.
Pipi teh tadi berantem sama bapak.
Terus sekarang Pipih nggak tahu bapak ada di mana.
Pipi telepon bapak, tapi di reject terus.
Gimana tuh, Mi?
Pipi juga nggak sengaja ngusir bapak.
Tapi nanti malam kalau bapak pulang, kabarin Pipi ya, Mi.
Maafin Bapak, Tis. Bapak udah ngerepotin.

bapak harus mengandungkesnya sama dia

Henteu.
minta makanan sekarang based kemarin
karena itu aku beli
Salah.
Ya Allah.
nangis juga cuma dijumpain
Suara lu ngapa?
Elah, gua tahu.
Tapi ngapa bisa serak?
Waalaikumsalam, Bang Herman.
Alhamdulillah baik, Bang.
Abang sendiri kabarnya gimana?
Di rumah, Bang.
Ditunggu ya, Bang.
Peresan air jeruk nipis sama kecap.
Elah, biasa aja keles.
Rumahnya mau dijual?
Kalau boleh tahu, berapa harga jualnya?
Bisa ditawarin ndak?
Saya tanya suami saya dulu.
Permisi ya, Pak Ji.

nggak ada be
kenapa tuh be
teminin dah si ita judin

nggak ada be
Hari ini.
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
Tati.
nggak ada be
nggak ada be
Kenapa?
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be
nggak ada be